Melewati seluruh Nusantara, lebih dari 50 kota, 18 provinsi, sekitar 18.000 kilometer.
Perjalanan api obor Asian Games atau Torch Relay Asian Games 2018 akan kita mulai sesaat lagi.
Memasuki prosesi Torch Relay Asian Games 2018 akan dibuka oleh penampilan dari Lea Simanjuntak dan Ivan Saba.
Yang akan membawakan lagu Bagimu Negeri dan Unbeatable.
Boleh tepuk tangannya?
Pada.
Padamu negeri kami.
Kami mengabdi.
Bagimu negeri, jiwa.
Kami.

Bagimu negeri. Terima kasih, Lea. Hadirin dimohon.
Republik Indonesia didampingi.
Hadirin dimohon untuk bersabar.
Masih dalam suasana untuk menyambut detik-detik torch relay.
Di mana api obor Asian Games 2018 akhirnya tiba.
Di Istana Merdeka.
Untuk kemudian nanti dilanjutkan menuju titik berikutnya.
Dan hadirin yang berada di tempat ini.
Juga yang menyaksikan di layar televisi.
Menjadi saksi sejarah.
Karena beberapa pertandingan telah dimainkan.
Tetapi secara seremonial kita masih terus mengikuti perjalanan api obor ini.
Sebagai ruh yang dipercaya.
Menjadi kekuatan yang mengiringi.
Pagelaran akbar ini untuk kehormatan bangsa.
Perjalanan api abadi.
Sejak bulan Juli lalu.
Dibawa oleh para atlet legendaris.
Hingga mencapai 18.000 km.
Akhirnya tiba di Jakarta.
Hadirin tetap berdiri.
Presiden Republik Indonesia.
Didampingi oleh Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Dan Menteri Sekretaris Negara.
Disilakan menuju.
Ke tempat yang telah ditentukan.
Selanjutnya kami persilahkan.
Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.

Puan Maharani.
Untuk memberikan laporan kepada
Presiden Republik Indonesia.
Ketua INASGOC.
Dan seluruh atlet, pelatih,
Para tokoh olahraga.
Seluruh tamu undangan yang saya banggakan.
Pada hari ini.
Api obor Asian Games ke-8.
2018 telah tiba di Istana Merdeka.
Setelah digabungkan antara api dari India.
Dan Api Abadi Mrapen.
Api obor Asian Games telah melalui 6
Di 54 kabupaten kota.
Di seluruh Indonesia.
Dari Sumatera hingga Papua.
Dari dasar laut hingga ke langit Indonesia.
Dengan semangat dan riang gembira.
Adalah lambang semangat membara.
Seluruh rakyat Indonesia.
Untuk mensukseskan Asian Games ke-18.
Menggelorakan semangat tim Indonesia.
Untuk bisa mencapai prestasi tertinggi.
Dan bisa mengibarkan bendera merah putih.
Serta mengumandangkan lagu Indonesia Raya.
Kepada seluruh kontingen.
Yang telah hadir di Jakarta dan Palembang.

Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Memberikan rahmat dan bimbingannya.
Bagi kita semua.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan sekarang kami persilahkan.
Kepada Yang Terhormat.
Presiden Republik Indonesia.
Menteri Pemuda dan Olahraga.
Untuk menuju ke lokasi.
Yang telah ditentukan.
Dalam rangka prosesi.
Kirap Obor Asian Games.
Saat ini.
Merupakan peraih medali emas.

Menuju ke titik selanjutnya.
Hadir di tengah-tengah kita pada saat ini.
Pada tamu undangan Tri Kus Haryanto.
Pemenang medali perak cabang badminton di Sydney.
Olimpik tahun 2000.
Presiden saat ini.
Sedang menuju ke titik berikutnya.
Untuk memberikan api obor.
Kepada Ketua Pelaksana.
Bapak Erick Thohir sudah menunggu.
Untuk menerima api obor yang melambangkan.
Kekuatan, kesucian, lambang.
terbang di tiap tertinggi
Bendera bangsamu.
Menjadi lambang dan simbol persahabatan.
Dalam perhelatan besar.
Api yang diserahkan oleh Bapak Presiden.
Ini menjadi simbol persahabatan dan sportivitas.
Yang terhormat Bapak Presiden Republik Indonesia.
Disilakan untuk kembali ke tempat.
Pak Erik bersiap.
Mengantarkan api obor ini.
Ke titik selanjutnya.
Yang membawa obor Asian Games 2018.
Adalah Ketua Panitia Pelaksana Asian Games 2000.
Bapak Erick Thohir.
Yang didampingi oleh atlet bulu tangkis.
Legendaris Rudi Hartono.

Serta juara dunia.
di tahun seribu sembilan ratus delapan puluh
Selamat berlari, Bapak Erick Thohir.
Rudi Hartono.
Untuk tak saling menopang.
Tujuan cinta.
Dan harapan. Oh, oh, bukan.
tunjuan cinta dan harapan
Kita lanjutkan menangkap semangat dari Asian Games 2018 dengan lagu tema resminya. Betul, yang
Berjudul Akhirnya sudah sah ya. Iya, akad pemberian api Asian Games dari obor ke obor. Ya. Walaupun tadi sempat
Mati sebentar ya, Tapi sudah nyala kembali dan itu menandakan bahwa Asian Games 2018 besok akan segera dimulai. Mati sebentar. Besok, Benar, bukan.
Hari ini besok ya. Betul. Jadi malam ini sepertinya api obor Asian Games akan menginap semalam di Istana Merdeka. Untuk besok.
Baru akan dibawa ke GBK. Dan jangan ke mana-mana karena program spesial Bersatu Indonesia Sambut.
Asian Games 2018 akan kembali hadir usai jeda. Ya, tetaplah bersama kami.